Bencana banjir tidak hanya merugikan secara finansial dan kesehatan.
Dokumen-dokumen penting juga bisa hilang atau rusak akibat terendam air dan lumpur.
Untuk membantu warga yang dokumennya rusak akibat banjir,
Arsip Nasional Republik Indonesia atau ANRI membuka layanan restorasi dokumen secara gratis.
Layanan ini dibuka sejak Senin sampai Jumat di kantor ANRI sejak pukul 8 pagi hari hingga pukul 3 sore.
Bagi warga yang ingin merestorasi dokumen mereka, wajib membawa surat antigen dan KTP.
Andri menerima dokumen dengan tingkat kerusakan beragam dari ringan hingga rusak berat seperti sobek.
Namun harus masih bisa terbaca.
Jumlah dokumen yang bisa direstorasi maksimal 10 dokumen.
Dan waktu pengerjaannya bisa memakan waktu antara 2 hingga 7 hari.